Keterbatasan fisik tidak menjadikan alasan untuk menghafal Al-Quran.
Mungkin kata inilah yang tepat ketika melihat Emma Dian Pratiwi.
Seorang gadis penderita tunanetra di Pacitan, Jawa Timur.
Meski usianya masih belia, namun gadis berusia 18 tahun ini.
Mampu menghafal Al-Quran juz 30.
Lantunan ayat suci Al-Quran mengalun merdu memenuhi ruang kelas kecil.
Di Sekolah Luar Biasa Yayasan Keluarga Kependidikan.
Desa Sumberharjo, Pacitan, Jawa Timur.
Ia duduk di bangku berhadapan dengan sang guru dan buku di atas mejanya.
Jemari kecil lentik meraba bintik-bintik kecil di halaman kertas putih.
Begitulah Emma Dian Pratiwi, siswi kelas 11 SMA LB.
Yayasan Keluarga Kependidikan saat mengaji.
Sebuah surat dari Juz 30 pun dibaca hingga tuntas.
Anak yang lahir dari pasangan Poniran dan Sutiem ini memang terlahir tanpa bisa melihat.
Tapi hal tersebut tak menghalanginya.
Untuk terus belajar.
Pada 2012, saat libur sekolah, ia pergi ke Semarang untuk belajar mengaji.
Dengan difasilitasi sekolah, selama 2 minggu ia belajar mengaji mulai Iqro hingga Al-Quran.
Apa sebenarnya kalau untuk kesulitan sendiri sih saya tidak merasa ada kesulitan ya.
Karena sama huruf-hurufnya dengan huruf braille yang biasa.
Kayak ABC seperti itu kan jadinya hampir-hampir sama.
Jadi kalau yang apa yang harus yang beda itu kan kayak mengenal.
Tentang fathah, kasroh, domah, sukun, tasjid, yang lain-lain kayak gitu.
Seperti halnya sekolah lain, SLB YKK memberikan porsi kegiatan keagamaan tambahan selama Ramadan.
Aturan ini berlaku bagi semua kelas, tak terkecuali kelas 11 yang hanya dihuni dua murid itu.
Selain hafalan surat, mereka juga dibiasakan melaksanakan sholat zuhur berjamaah.
Selama Ramadan kita mengadakan kegiatan ya selain mengaji.
Juga kita.
Melaksanakan sholat duhur berjamaah di musola.
Jadi anak-anak selain hafalan juga kita berikan kebiasaan untuk melaksanakan sholat lima waktu.
Jadi secara rutin tiap hari dilaksanakan sholat zuhur berjamaah di musola.
Selain pandai mengaji, Emma juga siswi berprestasi.
Terbukti, tahun 2018 lalu ia menjadi wakil dari Provinsi Jawa Timur dalam lomba Musabakoh Tilawatil Quran di Bangka Belitung.
Catur Priambodo, Pacitan, Jawa Timur.